Bandrek dan bajigur adalah minuman hangat khas Jawa Barat berbahan dasar gula merah.
Bedanya, bandrek adalah campuran gula merah dengan jahe, ditambah coklat bubuk atau kolang kaling.
Sementara bajigur adalah minuman percampuran gula merah dengan santan dan tambahan parutan kelapa.
Kedua minuman dimasak selama kurang lebih 1 jam dan biasanya disimpan dalam panci khusus yang disebut dengan kerumbung.
Perbedaan lainnya terletak pada cara penyajian.
Bandrek harus disajikan dalam kondisi mendidih dan tidak boleh diaduk.
Sementara bajigur, karena mengandung santan, harus selalu diaduk dan tidak boleh terlalu mendidih agar santannya tidak pecah.
Salah satu penjual bandrek dan bajigur legendaris di kota Bandung, Jawa Barat adalah Bandrek dan Bajigur Haja Siti Maimunah di kawasan Cisangkuy.
Setiap malam usaha yang telah dirintis sejak 1956 ini.
Mampu menjual sekitar 100 porsi bandrek dan bajigur.
Saya suka rasa pedas jahenya, lebih hangat.
Seberapa sering minum minuman bandrek?
Hampir tiap minggu.
Ya sama aja sih, cuma rasanya aja ya. Ini kan ada santannya, ada cengkalengnya.
Jadi saya lebih suka ini daripada bandrek pedas.
Minuman hangat yang satu ini kabarnya datang dari tengah Pulau Jawa, tapi jadi populer di kalangan warga Bandung.
Minuman ini terbuat dari campuran air dan jahe dengan isian kolang kaling, pacar Cina,
Kue simping wijen, roti kering, kacang sangrai, susu kental manis, serta ronde atau mochi.
Sekoteng dijamin membuat hangat sekujur badan Anda.
Salah satu sekoteng yang banyak diburu warga ada di warung jahe di kawasan Astana Anyar, Kota Bandung.
Tahun 1986 ini dalam sehari bisa menjual sekitar 50 mangkok sekoteng.
Kalau yang ini pas dari isiannya, terus tekstur dalamnya juga kan nggak terlalu ngegumpel.
Oke, terus pedesnya juga itu buat saya sih yang penting pedesnya.
Tidak hanya menghangatkan badan, minuman tradisional ini juga memiliki beberapa manfaat bagi kesehatan.
Minuman-minuman tradisional tersebut memang sedikit menambah daya tahan tubuh kita.
Karena dia mempunyai sifat antibakteri dan juga mempunyai sifat antivirus ya.
Tapi saya tidak menyebutkan virus COVID-19 ya.
Ahli gizi juga menambahkan agar manfaat kesehatan dari minuman tradisional ini maksimal.
Tak perlu diminum setiap hari.
Cara terbaik adalah cukup diminum saat kondisi kurang fit atau cuaca dingin.
Wilam Nasution, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.